Terima kasih Anda masih bersama kami di layar Pemilu Terpercaya.
Anda juga menyaksikan acara ini melalui live streaming di cnnindonesia.com dan juga detik.com.
Organisasi pengawal pemilu membuat pernyataan sikap menolak kriminalisasi.
Terhadap Komisi Pemilihan Umum di kantor KPU Rabu pagi.
Mereka menyayangkan adanya langkah delegitimasi pemilu di kasus pencalonan Usman Sabtaodang.
Komisioner KPU periode 2012-2017, Hadar Gumay, mengatakan kasus Oso berpotensi mengganggu pemilu 2019.
Menurut Hadar, peran polisi sebagai penegak hukum sangat penting untuk menjamin KPU bersikap benar sesuai konstitusi.
Senada dengan Hadar, ahli hukum tata negara Bivitri Susanti mengatakan kasus Usman Sabta berpotensi merugikan masyarakat pemilih.
KPU sebagai penyelenggara pemilu sudah melaksanakan kebijakan sesuai aturan konstitusi.
Meski KPU dihadapkan dengan tiga putusan berbeda dari lembaga tinggi negara.
KPU telah mengambil langkah tepat dengan mengikuti putusan MK yang melarang pengurus partai mencalonkan diri sebagai anggota legislatif.
Pemilu kita akan berantakan.
Di mana penyelenggaranya itu akan bukan hanya ditarik-tarik tetapi akan dijebloskan.
Atas tindakannya yang sebetulnya.
Kalau kita lihat betul, itu tidak ada yang dilanggar.
Justru upayanya untuk menegakkan penyelenggaraan pemilu sesuai dengan konstitusi kita.
Dan kami berharap betul justru penegak hukum kita yang saat ini sedang memprosesnya.
Memulai prosesnya yaitu Polri.
Justru harusnya melindungi penyelenggara pemilu kita.
Yang memang melaksanakan ini sesuai dengan apa yang dikehendaki oleh konstitusi kita.
Ada soal retroaktif, padahal tidak, dan sudah jelas itu saya tidak mau membahas lagi.
Sudah berkali-kali diskusi dijelaskan tidak ada soal retroaktif.
Yang persoalkan misalnya suratnya dikirimnya salah alamat lah, begitu semua.
Tapi tolong dong, ini persoalan konstitusi, bukan persoalan administratif belaka.
Jadi bisa nggak sebenarnya dipidanakan?
Saya kira tidak bisa kita, saya kira saya juga akan apa namanya ya.
Kita masih melihat perkembangannya seperti apa.
Tapi begini, kalau misalnya dilihat dari segi hukum pidana.
Pasal 421 itu kan intinya seorang pejabat yang menyalahgunakan kekuasaan.
Memaksa seseorang untuk melakukan, tidak melakukan, atau membiarkan sesuatu.
Nah, jadi ada unsur.
Yang paling penting yaitu menyalahgunakan kekuasaan.
Bisa nggak digunakan ke KPU?
Dan menyalahgunakan kekuasaan untuk apa?
Nah, argumen yang bisa dikemukakan adalah.
Satu, KPU menjalankan tugas konstitusionalnya dan melaksanakan putusan MK.
Komisioner KPU Ilham Saputra menyebut pihak kepolisian menunda pemeriksaannya.
Terkait laporan Ketua Umum Partai Hanura, Usman Sabtaodang.
Belum diketahui sampai kapan pemeriksaan tersebut ditunda.
Ilham mengatakan akan siap untuk dilakukan pemeriksaan.
sebelumnya ketua kpu menunjukkan
Arief Budiman dan Komisioner KPU Pramono Ubaid Tantowi.
Telah diperiksa lebih dulu pada Rabu kemarin di Polda Metro Jaya.
Mereka diperiksa selama 7 jam dengan 20 pertanyaan.
Seputar alasan bagaimana KPU mengambil sikap soal Oso.
Sebelumnya KPU memang tetap memutuskan.
Tidak memasukkan nama Usman Sabtaodang ke daftar calon tetap DPD Pemilu 2019.
KPU meminta Oso untuk mundur sebagai ketua umum Partai Hanura.
Atau pengurus Hanura.
Jika ingin maju di pemilu mendatang.
Menanggapi hal ini, Oso teguh pada pendiriannya.
Yakni tidak akan mundur sebagai ketua umum partai.
Belum, belum lagi diurus. Gimana Pak? Ada langkah paling sekarang kan tanggal 22 nya. Iya, biar aja tanggalnya, nanti aja. Oh iya Pak. Langkah hukum lanjutan Arah untuk mundur katanya Pak gimana Pak dari partai? Siapa yang mau mundur? Jadi tetap Pak ya? Nanti aja, belum selesai kok. Jadi tadi kata Pak Oso, siapa yang mau mundur? Jadi nggak ada yang mau mundur, tapi ada yang minta mundur. Ini agak masyarakat.
Bingung ya, kalau kita bicara mengenai ini tanda kutip konflik antara KPU dan Usman.
Sabta Odang ini memasuki babak lanjutan baru.
Panjang sekali apa namanya perseteruannya setelah tetap.
Bersikukuh mencoret nama Oso dari daftar.
Calon anggota DPD, kini KPU diperkarakan ke kepolisian.
Di mana ujung perseteruan ini, apa dampaknya?
Bagi pemilu dan juga demokrasi? Kita akan membahasnya bersama Bang Benny Ramdhani, Ketua DPP Partai Hanura.
Terima kasih Bang Benny sudah.
Kemudian ada Mas Mulki Sader, peneliti hukum dari Perludem.
Terima kasih Mas Mulki.
Saya mau ke Mas Benny dulu.
Pak Oso memperkarakan komisioner KPU ke kepolisian itu kenapa, Bang Benny?
Apa asbabunuzulnya sehingga tahapannya bukan hanya tahapan pemilu lagi sekarang.
Tapi udah masuk ke ranah pidana.
Iya, karena Pak Oso sadar persis negara ini negara hukum.
Tidak ada satu manusia pun di negara ini.
Sekalipun dia memiliki atributif atributif kekuasaan seolah olah menjadi warga negara yang tidak bisa disentuh atau kebal hukum.
Nah, Pak Oso menggunakan track ya dan jalur yang benar untuk memperkarakan KPU.
Setelah KPU secara nyata telanjang ya melakukan pembangkangan atas putusan PT UN.
Kemudian juga diperkuat oleh Mahkamah Agung.
Institusi peradilan tertinggi di negara ini yang memerintahkan agar KPU mencabut SK terkait ya.
Daftar calon tetap anggota DPD RI yang kemudian memerintahkan untuk memasukkan nama Dr. Usman Sabta.
Dalam DCT dan bahkan diberikan waktu 3 hari.
Putusan PT UN ini putusan yang bersifat final and binding.
Kekuatan hukum, putusan yang berkekuatan hukum tetap.
Dan tidak ada upaya hukum lain.
Kemudian pertanyaannya, kenapa KPU ya dengan arogansi yang dipertontonkan secara telanjang ke publik?
Dan mereka adalah orang-orang yang diberikan mandat untuk mengurus ya kontestasi demokrasi sebagai penyelenggara pemilu.
Dan pembangkangan yang dilakukan oleh komisioner KPU ini contoh yang buruk.

Kita dan rakyat bisa mengukur bagaimana kualitas.
Selera mereka dalam memberikan penghormatan pada hukum.
Untuk menunjukkan sebagai warga negara yang taat hukum.
Yang dipermasalahkan Mas Benny, institusi KPU-nya, komisionernya, atau putusannya?
Ya tentu di lembaga yang bernama KPU kan terdiri dari orang orang yang saya sebutkan tadi.
Yang saya juga kecewa dengan 14 mereka yang mengatasnamakan NGO.
Kemudian juga mereka yang mengatasnamakan pakar ahli hukum tata negara.
Yang mohon maaf ya, saya tidak merendahkan kawan-kawan yang disebutkan tadi.
Koalisi Masyarakat Demokrasi.
Tapi toh dalam melihat kasus ya perseteruan Pak Oso dengan KPU.
Jelas-jelas harus menggunakan pisau analisis dan termodiagnosis yang tepat.
Karena ini juga akan berpengaruh pada way out atau jalan keluar apa.
Yang kemudian mereka bisa bersikap ya secara independen.
Menggunakan nalar, akal sehat.
Sehingga objektif setiap keputusan-keputusan dan pandangan-pandangannya.
Jangan karena ya selama ini menjadi mitra baik KPU.
Jangan karena Pak Hadar Gumai pernah menjadi KPU.
Jangan karena teman-teman Perludem dan NGO selama ini mungkin.
Sering bekerja sama dengan KPU, kemudian muncul keberpihakan.
Yang kemudian tidak melihat secara utuh dan komprehensif.
Anda lihat bias ini ya atau tidak?
Pertama sejak awal kami sudah menduga bahwa.
Ada konspirasi politik yang digunakan oleh.
Kekuatan politik luar yang kemudian kepentingan politiknya.
Diselundupkan ya ke KPU dengan memanfaatkan oknum-oknum yang ada di KPU.
Ya, targetnya adalah Pak Oso, targetnya adalah Pak Oso.
Bagaimana dua-duanya tidak menjadi anggota DPD.
Kemudian juga harus mundur dari jabatan ketua partai.
Mas Benny ditahan dulu. Yang pertama konspirasi pasti akan ada yang kedua dan ketiga.
Kita tahan yang kedua dan ketiga, nanti Mas Mulki juga akan membahasnya.
Usai jeda berikut tetap bersama kami. Oke, ya.
Yang pertama tadi serius sekali Mas Benny, tadi apa tudingannya ada.
Konspirasi yang ingin menjatuhkan Pak Oso atau membuat Pak Oso itu siapa? Konspirasi siapa, orang luar siapa, memanfaatkan siapa, dan siapa yang terlibat dalam konspirasi itu?
Yang penting diskusi yang diperdalam adalah.
Sejauh mana putusan MK.
Itu benar benar menjadi putusan yang objektif.
Independen tanpa pengaruh.
Bahkan bukan bagian dari order politik kekuatan politik lain.
Mahkamah Konstitusi berarti terlibat dalam konspirasi ini.
Mas Mulki dulu, silakan, silakan, silakan.
Kalau tadi bicara tentang order atau tidak independen.
Saya mau bilang dulu bahwa desain DPD.
Bahwa dia harus representasi regional.
itu sudah dimulai diskusinya sejak sembilan puluh delapan
Satu, DPR representasi politik.
Nah, yang ingin dibersihkan oleh MK di putusan ini adalah.
Jangan sampai satu institusi yang didesain.
Mewakili masyarakat per daerah.
Atau disisipi oleh kepentingan politik.
Dalam konteks ini.
Misalnya dalam posisi beliau sebagai pengurus partai politik.
Apakah akan tepat jika memang dibuka ruangnya untuk
Masuk ke DPD yang desainnya adalah representasi daerah.
Atas dasar itu putusan MK menurut Anda tidak konspirasi.
Perludem tadi dibilang oleh.
Saya jawab ya itu. Saya tambah sedikit.
Sebentar, biarkan Mas Mulki.
Nah, secara desain tidak ada masalah di situ.
Lalu yang kedua, saya mau bilang juga bahwa.
Di dunia ini.
Biasanya fokus di satu lembaga.
Antara MK atau MA.
Cuma terjadi di Indonesia.
Di mana MA juga diberikan ruang menguji peraturan di bawah undang-undang.
Ini yang biasanya digunakan sebagai ruang untuk.
Tidak sepakat atau tidak sesuai dengan putusan MK.
Tapi itu memang sah secara peraturan perundang undangan kita kan?
Di pasal 51 Undang Undang MK.
Ini konteksnya akan menggambarkan bahwa posisi MK seharusnya lebih tinggi dan.
Harusnya kita lebih hormati.
Disebutkan bahwa jika ada.
Undang-undang yang sedang diuji di MK.
Lalu juga ada permohonan pengujian terhadap.
Peraturan di bawah undang-undang itu di MA.
Maka harus menunggu dulu putusan MK.
Harus ikut keputusan MK.
KPU yang sekarang sedang melakukan itu.
Taat kepada konstitusi.
Putusan putusan MK justru.
Bahkan masuk ke ranah pidana.
Nah, ini yang saya rasa.
Kami tidak berpihak.
Tapi kita melihat desain-desain.
Biasa diterapkan di mana-mana.
Kalau alasan Mas Benny tadi.
KPU pengurus pengurusnya tidak.
Komisionernya tidak mengikuti atau mentaati.
Putusan hukum lainnya.
PT UN dan Mahkamah Agung.
Bahkan ada putusan Bawaslu tadi.
Yang memerintahkan Pak Oso untuk bisa.
Ya, saya penting untuk menjawab dan meluruskan yang disampaikan tadi.
Jangan ajari kami.
Asbabun nuzul bagaimana lembaga Senat atau DPD RI dibentuk.
Substantif bahkan ideologis.
Pak Oso sebagai negarawan.
Sebagai bagian dari kekuatan dan pendukung Pak Oso.
Hal-hal yang prinsip subtantif yang diputuskan oleh MK.
Kami tidak setuju.
Catat, kami setuju dengan putusan MK.
Terkait hal-hal prinsip, subtantif, bahkan ideologis.
Lembaga DPD atau Senat tidak boleh.
Diisi oleh orang orang yang berasal dari partai politik.
Karena asbabun nuzulnya.
Dan DPD atau Senat adalah.
Kita sepakat di situ.
Melakukan ultra petita.
Mengambil sebuah putusan yang di luar kewenangannya.
MK itu harus pada wilayah normatif.
Untuk menguji apakah sebuah undang-undang bertentangan dengan
Konstitusi atau tidak.
Nah, persoalan lainnya.
Hal hal yang bersifat teknis.
Itu bukan kewenangan MK.
Nah, ketika MK memaksakan.
Agar itu diberlakukan.
Itu di luar kewenangan.
Dan itu bersifat retroaktif.
Putusan MK itu retroaktif atau progresif?
Tidak boleh putusan MK.
Tidak boleh putusan MK ya bersifat retroaktif.
Tapi harus progresif.
Apakah putusan MK itu?
Bisa dikategorikan retroaktif.
Ya, karena apa?
Apa pendaftaran calon perseorangan.
Anggota apa pengurus partai menjadi anggota DPD.
Itu sudah berjalan jauh.
harusnya diberlakukan tahun dua ribu dua puluh empat
2024. Ini saya punya
saya kasih kesempatan untuk menjelaskan
Tapi setelah ini kita harus move on. Ini perdebatan.
Tapi saya kasih kesempatan Anda. Oke, saya kasih ya.
Untuk menjawab Mas Benny.
Tadi dibilang bahwa.
MK tidak mempertimbangkan situasi.
Pemilu yang dekat di 2019.
Saya mau bandingkan.
Tahapan pemilu sudah berjalan.
Tiga tahapannya, Pak.
Sudah berjalan jauh.
di pertimbangan tiga tujuh puluh satu
halaman lima puluh satu di putusan tiga puluh dua ribu delapan belas
Karena proses pendaftaran calon telah dimulai.
Dalam hal terdapat calon anggota DPD.
Yang kebetulan merupakan pengurus partai politik.
Terdampak oleh situasi ini.
KPU dapat memberikan kesempatan.
kepada yang bersangkutan
Untuk tetap jadi calon.
Sepanjang telah menyatakan pengunduran.
Diri dari partai politik.

Secara eksplisit disebut.
Dulu pernah ada putusan 14.
Tentang pemilu serentak.
MK memang secara eksplisit menyebut.
keberlakuannya di dua ribu sembilan belas
Dan itu ada di Amar.
Tapi dalam konteks putusan ini.
Itu tidak perlu dilakukan.
Karena memang putusan MK prinsipnya berlaku.
Sejak diucapkan di depan si.
Mas Mulki, Mas Benny.
Tentu saja ini perdebatan yang terus menerus.
Kalau kita apa namanya kontekskan ini.
pasti akan berlaku
Kembali keputusan MK.
Sekarang atau nanti.
Itu perdebatan yang tidak pernah habis.
Tapi kita bicara mengenai.
Memperkarakan para komisioner KPU.
Kalau kita bahas.
Sebagai babak lanjutan.
Babak yang lain dibanding apa.
Apa aroma yang Anda cium?
Apakah ini murni betul betul?
Ingin penegakan hukum.
Atau seperti apa?
Saya memahami ini sebagai hak.
Tapi dari sekuens yang terjadi.
Agak sulit memandang bahwa ini pure.
Sebagai upaya untuk misalnya penegakan hukum.
Dalam konteks ini misalnya.
Kalau kita lihat detail pasal 421.
Unsur-unsur yang terbangun.
Di situ adalah.
Yang pertama, seorang pejabat.
Yang kedua, menyalahgunakan kekuasaan.
Yang ketiga, memaksa seseorang.
Di mana letak pemaksaan yang dilakukan oleh KPU?
Dalam konteks ini pun MK.
Itu dijawab oleh pengacara.
Nanti dalam Nanti dikasih kesempatan Mas.
Itu yang pertama, pasal.
Kalau pasal 216 unsurnya.
Barang siapa dengan sengaja.
Tidak menuruti perintah atau permintaan.
Pejabat yang tugasnya mengawasi sesuatu dan lain-lain.
Dalam posisi ini.
Di mana letak KPU.
Dengan sengaja tidak menuruti perintah.
Dalam hal ini justru mereka sengaja.
Menuruti perintah yang diberikan oleh MK.
Jadi sulit mencari.
Komisioner KPU yang dipermasalahkan di sini.
Benar-benar melakukan kesalahan dalam konteks pidana.
Oke. Saya. Nggak ditemukan tuh oleh
Hukum ini Mas Benny.
Ini udah masuk materi hukum, Mas.
Kalau masyarakat yang mengatasnamakan.
Koalisi Masyarakat Demokrasi.
Ingin membentengi dan membela KPU.
Sampaikan argumentasi argumentasi hukum ini.
Dalam proses persidangan.
Tapi kami juga punya argumentasi hukum.
Yang lebih kuat.
Di luar pasal-pasal yang kami laporkan.
Ke Polda Metro Jaya.
Tolong nanti dibaca, dipelajari secara komprehensif ya.
Itu pasal 23.
KUHP junto pasal 227.
Itu lebih ngeri, Mas.
Bahkan bisa mereka dipenjarakan.
Selama 6 tahun.
Nah, tolong juga kita berpikir.
Dalam memberikan penghormatan.
Dan menjaga selera kita.
Untuk memahami bahwa ini negara hukum.
Bahwa yang dilakukan Pak Oso adalah.
Upaya seorang warga negara.
Yang benar-benar menggunakan.
Track dan jalur secara benar.
Kalau demokrasi perbedaan pendapat.
Kesalahan yang dilakukan oleh KPU.
Dihadapi dengan persekusi.
Maka itu salah.
Kita tidak mengambil cara cara itu.
Karena kita ini orang-orang beradab.
Yang kemudian menggunakan jalur hukum.
Masalahnya kenapa tidak dituruti saja?
Apa putusan dari KPU, Mas Benny?
Ini yang harus dijawab.
Lawyernya atau pengurus Partai Hanura atau yang mewakili Pak Oso, ini kan sebenarnya kalau.
Kalau kata orang-orang gitu, Mas Benny ya, ini kan nggak akan sepanjang ini, nggak akan semelelahkan ini, nggak akan semembingungkan ini kalau Pak Oso mundur saja.
Ketaatan kepada hukum.
Kalau teman-teman secara.
Memandang bahwa putusan MK yang diikuti.
Lalu apa yang disalahkan kepada Pak Oso dan kami?
Yang kemudian kami memilih.
Keyakinan hukum kami bahwa putusan ma.
Putusan PT UN.
Itu adalah keyakinan hukum yang kami ikuti.
Lalu di mana selesai apa masalahnya?
Ketika tidak ketemu.
Maka kami mengambil cara lain.
Dan sejak awal kami melihat.
KPU melalui oknum oknumnya di KPU RI.
Telah melakukan kejahatan.
Jadi jangan terlalu lebay.
Kemudian melakukan dramatisasi.
Seolah-olah ini kriminalisasi. Nah, ini.
Orang orang yang ada di KPU hari ini.
Jangan dinilai sebagai malaikat.
Yang seolah-olah mereka tidak pernah.
Dan tidak bisa melakukan kesalahan.
Kita ingat KPU masa lalu masuk penjara karena korupsi.
Lalu apa masalahnya?
Jika KPU hari ini melakukan kejahatan.
Kemudian Arief dan kawan-kawan masuk penjara.
Nah, proses hukum yang akan membuktikan itu.
Lalu apa yang ditakuti?
Justru ketika teman teman takut proses hukum ini berjalan.
Berarti ada sesuatu.
Mas Boki, apa ini kemarin kan ada konferensi pers.
Katanya ini ada dugaan kriminalisasi serius.
Kepada komisioner KPU.
Itu betul Anda beranggapan itu?
Saya mau bilang bahwa ini bukan pembangkangan.
Tapi ini justru dua citra tentang budaya berkonstitusi kita.
Di satu sisi KPU.
Taat kepada konstitusi.
Taat kepada putusan MK.
Ada pihak-pihak yang merasa.
Dalam pendapatnya begitu ya, dirugikan.
Kemudian melakukan segala cara.
Yang juga jadi pertanyaan kita, ujungnya ke mana?
Karena tidak akan berpengaruh juga kepada keputusan KPU.
Proses hukum yang membuktikan nanti.
Untuk adalah hal yang digunakan.
Untuk pertanggungjawaban individual seseorang.
keputusan kpu dalam proses hukum ini berjalan
Kpu diputuskan bersalah oleh hukum.
Itu tidak akan mengubah situasi.
Dan Pak Oso tetap tidak bisa mencalekan diri dari.
Itu yang kami bilang bahwa secara terstruktur.
Desainnya memang bukan mengarah kepada.
Itu justru menjawab. Mengikuti putusan. Itu justru Oke, Mas Benny.
Itu justru menjawab.
Kalau akhirnya proses hukum membuktikan.
Oknum-oknum komisioner bersalah.
Dugaan melakukan kejahatan terbukti.
Kemudian orang-orang yang disebut komisioner.
Masuk penjara dan itu tidak akan merubah.

dan itu tidak akan berubah
Ini agak ambigu tadi.
Bahwa Pak Oso tidak sedang mengejar kekuasaan.
Untuk mencalonkan diri sebagai DPD.
Tapi Pak Oso mengambil peran penting.
Bagi sejarah dan peradaban.
Masyarakat kita sebagai bentuk ketaatan.
Bahwa sekalipun dirinya menjadi korban.
Tapi putusan PT UN, putusan MA.
Sebagai bentuk ketaatan hukum.
Itulah yang beliau lakukan.
Dan apa pun bentuk kejahatan yang dilakukan.
Oleh orang-orang yang mengenakan atributif.
Itu tidak harus orang orang seperti komisioner.
Sewenang-wenang, menghalalkan segala cara.
Atas nama kekuasaan.
Bahkan memanipulasi demokrasi.
Serius sekali nih ini ya. Menurut saya sulit sampai ke kesimpulan itu.
Tidak ada orang yang dipersalahkan.
Desain konstitusi itu melindungi kita.
Saya harus mengubah cara pandangnya.
Karena yang sebenarnya.
Ingin dilindungi oleh MK.
Dari potensi.
Itu pandangan Perludem.
Saya pikir ini pandangan banyak orang.
Untuk melindungi potensi DPD.
Karena anggotanya yang jelas-jelas dari awal.
Ini pandangan banyak orang.
Harus diluruskan gini, Mas.
Teman-teman NGO ini kan selalu mengklaim.
Tadi 14 orang loh.
Mengatasnamakan banyak pandangan orang.
Dengan suara hampir.
Kurang lebih 200 ribu.
Berapa orang di belakangnya?
Legitimasi juga penting.
Pak Oso hari ini.
Berjuang untuk daerah Kalimantan Barat.
Dengan jumlah penduduk berapa?
Itu jutaan orang.
Orang-orang yang ada di Perludem.
Kemudian seolah olah sudah mewakili.
Suara rakyat Indonesia.
Dengan legitimasi tadi.
Yang diberikan oleh pemilihnya.
Justru yang diharapkan adalah.
Taat kepada konstitusi.
Justru itu yang menurut saya.
Kan ada putusan hukum lain.
Narasi-narasi inilah yang dibangun.
Opini publik yang sesat inilah.
Adalah bentuk ketidaktaatan.
Langkah-langkah Pak Oso ini.
Bentuk ambisi politik.
Beliau menunjukkan seorang negarawan.
Bahwa ada dugaan kejahatan.
Ada ketidaktaatan.
Pada putusan PT UN.
Yang final and binding.
Berkekuatan hukum tetap.
Yang itu kemudian dilawan oleh.
KPU. Sebelum putusan MK. Dan inilah diperkarakan.
Sebelum putusan MK.
Ada 200-an orang, Mas.
Ada yang memilih keluar dari.
Atau ada yang milih keluar.
Cuma satu orang yang tidak menjalankan itu.
Itu yang menurut saya.
Kemudian kita perlu berpikir.
Beda, Mas, statusnya.
Yang lain itu.
Hanya pengurus partai.
Ketua umum sebuah partai politik.
Di luar putusan MK.
Beliau juga dalam jabatan.
Sebagai ketua umum partai.
Diatur oleh undang-undang partai politik.
Dalam mekanisme sebuah partai politik.
Kita punya mekanisme yang berbeda.
Bagaimana seorang ketua umum dipilih?
Dalam kongres, munas, atau mutamar.
Bagaimana juga seorang ketua umum.
Mengundurkan diri dari jabatan ketua umum partai.
Jadi lebih kompleks.
Hal yang lebih kompleks.
200 orang lainnya tadi.
Saya secara prosedural tidak akan sekompleks itu.
Yang ingin saya tanya.
Ini kan yang diperkarakan adalah individu individu.
Anda anggap melanggar hukum dan
Dan tidak mematuhi putusan hukum.
Kemudian layak untuk dipidana.
Ini kan putusannya kepada individu individu.
Ini kan tidak akan berujung misalnya.
Apakah belum dan juga mungkin belum.
Kembalinya beliau ke gelanggang gitu ya.
Berujung pada kembalinya Pak Oso.
Ke dalam daftar pencalekan.
Kenapa ini harus ditempuh?
Pertanyaan ke saya kan sudah dijawab.
Itu membuktikan bahwa.
Pak Oso bukan seorang politisi yang ambisius.
Dengan apa yang sedang beliau perjuangkan.
Seolah-olah yang di pikiran beliau ini adalah.
Positioning beliau untuk mencalonkan diri ke DPD.
Tapi beliau melihat ada ketaatan hukum.
Yang justru ya KPU dan komisionernya secara wenang-wenang.
Kemudian secara telanjang mempertontonkan.
Padahal mereka diberikan atributif atributif.
Kewenangan yang harusnya tunduk dan taat.
Yang kemudian ini kita lawan.
Nggak boleh siapa pun di negara ini.
Atas nama satu kepala manusia pun.
Apalagi dia memiliki atribut kekuasaan atas nama rakyat.
Kemudian disewenang-wenang, kemudian tidak menghormati hukum.
Jadi ini bukan cara palsu masuk ke dalam gelanggang lagi.
Makanya terjawab dengan sendirinya.
Kalaupun perjuangan kami, insya Allah.
Dimenangkan lewat proses hukum.
Itu kan tidak merubah katanya.
Itu kan tidak merubah Pak Oso untuk kembali.
Katakan tidak merubah.
justru kami tidak berjuang hanya untuk sekedar pak oso menjadi anggota dpd

untuk kembali ke dalam gelangnya
untuk kembali ke dalam gelangnya
Perjuangan hukum yang kemudian bisa melahirkan efek jera.
Kepada mereka yang bisa dikategorikan.
Melakukan kejahatan-kejahatan hukum tadi.
Justru di posisi ini saya melihat KPU menjadi korban.
Dari upaya positifnya.
Itu perasaan aja.
Memang harus kita lihat seperti itu.
Ya berani lah berhadapan dengan hukum.
Dan prosesnya sudah dilalui.
Mereka mengikuti semua juga.
Jadi jangan juga dipandang hanya Pak Oso berusaha.
Tapi KPU juga. Yang terakhir.
Yang terakhir sekali Mas Mulki.
Apa dampaknya bagi demokrasi tahapan pemilu?
Hal hal seperti ini.
Ketika komisioner KPU kemudian harus berurusan dengan hukum seperti ini.
Singkat saja 30 detik.
Isu yang paling besar yang kemudian terjadi adalah.
Bagaimana kita menjalankan demokrasi dengan benar-benar.
Tanpa ada rasa takut.
KPU sebagai institusi yang independen.
Kemudian menjalankan tugasnya dalam konteks ini sesuai dengan konstitusi.
Kemudian Termasuk menghadapi proses hukum jangan takut.
Menurut saya begitu.
Karena yang dia lakukan adalah taat pada konstitusi.
Taat kepada putusan.
Dan taat pada hukum.
Dan taat juga pada hukum.
Dalam konteks ini.
Takut dong.
Adalah tetap konsisten dengan posisinya.
Jadi menebar ketakutan nih Pak Oso.
Justru kalau tidak merasa bersalah.
Kalau apa yang dituduhkan itu tidak benar.
Kalau sisi sisi keputusan yang diatasnamakan kewenangan.
Tidak ada unsur-unsur kejahatan, lalu apa masalahnya?
Jalani saja prosesnya ya. Untuk menghadapi proses hukum. Oke.
Saya sebelum tutup mau nanya satu.
Terakhir lah, saya ingin jelaskan begini untuk teman-teman.
Yang mengatasnamakan koalisi masyarakat demokrasi.
Makanya saya sarankan sejak awal.
Yang ini bisa menjadi alat operasi.
Dari pembuluh kesadaran berdemokrasi.
Kesadaran terhadap hukum yang tersumbat.
Lagi tersumbat nih teman-teman yang.
Saya mau bertanya, beberapa waktu lalu.
Dia tidak tahu KPU sedang dipanggil kepolisian.
Nah, saya jadi bertanya kemudian.
Apakah ini beneran langkah yang diketahui oleh Pak Oso?
Atau seperti apa, Pak?
Mas, apa iya saya sedang menghadapi sebuah kasus hukum?
Apakah saya harus tahu persis?
Pihak kepolisian memanggil pihak terlapor.
Karena isunya nanti di puasa dan lain-lain, Mas.
Jadi ada isu prosedural pidana juga Oke, yang lain, tapi kita akan lihat bagaimana perkembangannya.
Kita akan lihat bagaimana perkembangannya.
Apakah babak lanjutannya masih panjang?
Kayaknya masih panjang ya Mas Benny.
Kalau melihat ini.
Ini juga menyita perhatian kita.
Jangan pernah berpikir seolah-olah komisionernya.
Para malaikat yang tidak bisa salah.
Dan kasus komisioner masuk penjara juga pernah ada.
Tapi dalam konteks ini saya rasa tidak.
yang paling penting juga kita harus menjaga diri
Mendahului proses hukum.
terima kasih pak oso
Terima kasih Mas Mungki, terima kasih Mas.
pembincangannya kami akan segera kembali di usaha jenda
Tetap bersama kami.